Pemerintah telah menaikkan Peraturan Presiden Nomor 59 Tahun 2024 tentang Jaminan Kesehatan.
Sesuai ketentuan baru ini, BPJS Kesehatan akan menerapkan sistem kelas rawat inap standar atau KRIS.
Di rumah sakit yang bekerja sama dengan BPJS.
Di pasal 1 ayat 4B disebutkan kelas rawat inap standar adalah standar minimum pelayanan rawat inap.
Yang diterima peserta BPJS.
Ini berbeda dengan ketentuan sebelumnya yang membedakan layanan BPJS Kesehatan menjadi tiga kelas.
Yaitu kelas 1, 2, dan 3.
Lalu apa saja fasilitas kelas rawat inap standar BPJS Kesehatan?
Di pasal 46 dijelaskan fasilitas QRIS.
Antara lain, komponen bangunan tidak boleh memiliki tingkat porositas tinggi.
Atau jadi struktur bangunan seperti dinding harus tidak berpori atau padat.
Lalu ada pengaturan ventilasi udara, suhu udara, dan pencahayaan ruangan.
Berikutnya kita lihat kelengkapan di setiap tempat tidur.
Ada nakas atau lemari kecil dan dua kotak kontak serta nurse call.
Ruangan perawatan dibagi berdasarkan jenis kelamin.
Anak atau dewasa, serta berdasarkan penyakit infeksi atau non-infeksi.
Kepadatan ruang rawat juga diatur.
Maksimal 4 tempat tidur dan dilengkapi tirai partisi.
Ada fasilitas kamar mandi dalam ruangan inap dan memenuhi standar aksesibilitas.
Kelas rawat inap standar ini, Saudara, dilaksanakan di seluruh rumah sakit.
Yang bekerja sama dengan BPJS paling lambat 30 Juni tahun 2025 mendatang.
Sistem KRIS ditargetkan akan diterapkan di rumah sakit paling lambat 30 Juni 2025 mendatang.
Iuran, manfaat, dan tarif atau penetapannya akan diputuskan paling lambat 1 Juli 2025 mendatang.